Lo pikir segampang itu kabur dari gue?
Yah, bawel banget sih.
Buruan jalannya, jangan kayak keong.
Ngapain sih buru-buru?
Gak usah protes.
Gue bilang gak usah protes.
Lo berani sama gue?
Ayo. Lepasin gak?
Ya abisnya lo selalu narik-narik gue.
Ya kan gue bisa jalan, gak perlu ditarik.
Lo mau pakai sendiri?
Atau mau gue yang pakein?
Gue gak mau pakai gelang ini.
Lagian jelek banget lagi bentuknya.
Gue gak nanya pendapat lo.
Lo mau pakai gelang ini sendiri?
Atau harus gue paksa supaya lo pakai gelang ini?
Kenapa sih lo selalu aja maksa orang?
Gue paling gak suka ya dibantai.
Lo pakai sekarang.
Gak semua orang bisa.
Lo suruh-suruh dan ngikut perintah lo.
Gue tahu gue salah.
Jadi kenapa lo masih maksa-maksa gue?
Lo pikir segampang itu kabur dari gue?
Gue udah capek buang-buang waktu.
Lo aja yang pakein.
Iya lagi.
Saran gue lo nurut aja.
Supaya urusan kita cepat selesai, ngerti gak sih?
Ih, gue gak mau. Lo udah ngelakuin kesalahan yang fatal ya.
Dan lo harus terima resikonya.
Sebagai gantinya, gelang ini bakal jadi tanda buat.
Gue gak mau lepasin, lepasin, gak.
Lo kenapa? Lo baik-baik aja kan?
Gue baik-baik.
Gue baik-baik aja.
Putri? Ada apa sama Putri?
Putri dikasih gelang sama pangeran.

gue trauma sama gelang itu

Gelang khusus itu emang paling ditakutin sama semua orang yang kuliah di sini.
Jangan sampai lo berani copotin gelang ini.
Kalau sampai lo berani.

Dipastiin lo bakal angkat kaki dari kampus ini.
Dan jangan harap lo dapetin surat rekomendasi.

lo gak bisa ke kampus mana pun
Emang lo makan gelang itu ke dia berapa lama?
3 hari ke depan.
Si usus goreng ini masih berani atau enggak.
Setelah lo berlutut di depan gue.
Di depan semua orang.
Dan lu minta maaf secara lantang di depan semuanya sama gue.
Lo semua.
Siapa pun di antara lo semua yang berani bantuin dia.
Berurusan sama gue.
Lo masih punya utang sama gue.
Hey guys, sumpah ini pertama kali dalam sejarah.
Cewek pakai gelang khusus dari pangeran.
Pertama kali loh, Sum.
Lo tega banget sih ngancurin HP gue.
Jangan jadiin gue konten IG lo.
Sekarang lo terima akibatnya.
Pangeran, terus HP gue gimana?
Cuman lo doang temen gue satu-satunya, Cit.
Apa Citra jadi jauhin gue juga?
Gara-gara gelang ini.